Udah lama kan kita mau hapus, kita udah sadar 3 in 1 ini nggak efektif.
Cuma kan waktu itu kita berpikir tunggu ada IRP baru.
Kan ERP kita pikir tahun ini udah jalan kan.
Saya kira udah masalah nggak segampang itu.
Nah, daripada nunggu, saya hitung-hitung aja manfaat mudarat ini.
Apa masih gara-gara ERP terlambat?
Lalu ini joki dibiarin terus.
Kalau memang ini kan nyawa orang nih.
Toh sekarang juga jalur bus kan udah lebih banyak.